Virus COVID-19 semakin mengancam. Saatnya kita lawan dengan 6M.
Memakai masker setiap saat.
Menjaga jarak minimal 2 meter.
Mencuci tangan hingga bersih.
Dan menghindari makan bersama di luar.